Asik. Hari ini aku libur, bisa main sama mama sama papa.
Tapi kalau libur, kalau ada PR dari Miss Erina atau Miss Olive harus tetap dikerjain ya, sayang.
Mama mana? Belum keluar dari kamar?
Oh, Ibu Rosa udah berangkat pagi-pagi sekali, Mbak Andin.
Udah berangkat dari pagi, kagak tau ke mana.
Pergi ke mana ya mama?
Apa golongan darahnya Rena? Apa benar?
Golongan darah Rena.
Kamu gak perlu tahu ya mas, golongan darah Rena itu apa.
Yang pastinya Rena itu anak aku dan Mas Al. Nino.
Lagi-lagi dia bikin Andin tertekan dan stres.
nanti dia nangis
nanti dia nangis
Saya minta jangan pernah mengganggu istri saya lagi.
Pikirkan saja nasib istri Anda seperti apa.
Urusi istri Anda sendiri.
karena saya dan andi gak akan diam
Nggak akan diam.
Kami akan terus mencari buktinya.
Kalau memang istri Anda pelakunya.
Mama Sarah sudah menyerahkan diri.
Tapi kenapa Al dan Andin tetap berpikir kalau pelakunya Elsa?
Apa jangan-jangan benar?
Elsa adalah pelaku pembunuhan Roy.
Nggak terlalu manis juga.
Dia udah pulang?
Enggak.
enggak kok kamu diem aja sih
Sih?
Kamu lagi ada masalah ya?
Jujur sama aku.
Jadi pas aku jemput kamu di bandara.
Aku udah bilang kan.
Ada yang mau aku omongin.
ada yang mau aku omongin
Semua tentang Catherine.
Dan aku rasa sekarang.
Waktu yang tepat aku cerita semuanya ke kamu.
waktu yang tepat aku cerita semuanya ke kamu
Nah, itu di toko tuh harganya 23 juta.
Terus katanya Catherine.
Temennya ada yang jual tuh harga miring.
Jadi cuma kena 20 juta.
Dan karena Catherine teman saya dari

Ya udah, saya percaya aja gitu.
saya kasih uang saya dua puluh juta ke catherine

Tapi Catherine-nya malah ngilang gak tau ke mana.
nah kalau saya boleh minta informasi
Nah, kalau saya boleh minta informasi.
Kira-kira kemarin pengiriman dari butik.

Catherine ini alamatnya di mana ya?
Ini, Mas.
Ini udah benar ya?
jadi catherine ini berorang orang
Dan aku sebagai kakaknya dia.
Dan aku juga ngerasa gagal.
Ngedidik dia untuk jadi orang yang jauh lebih baik.
Kamu pasti malu kan?
kamu pasti malu kan
Punya calon suami seperti aku.
Udah gak segudang masalah.
Latar belakang aku yang begitu kelam.
Aku pernah masuk penjara.
Adik aku sekarang nipu orang banyak.
Bukan satu dua orang, lebih daripada itu.
Aku sangat takut.
Nyokap kamu pasti underestimate.
Bukan tentang aku, tapi keluarga aku.
Apalagi kalau sampai itu mengenai adik aku.

Tiap keluarga itu punya masalahnya masing-masing.

Dan pada saat aku memutuskan.
Untuk menerima kamu menjadi calon suami.
Suami aku.
Itu artinya aku udah nerima semua kekurangan kamu.
Dan juga keluarga kamu.
Perkataan kamu barusan benar.
Untuk nenangin aku.
Begitu berarti buat aku.
Tapi kamu juga gak bisa diem aja kayak gini, enggak?
Kamu harus berbuat sesuatu.
Adik kamu lagi dalam masalah besar.
Udah sayang.
Aku coba cari dia, aku gak ketemu.
Yudi, Riza turun tangan, gak ketemu juga.
Suka.
sekarang aku bingung harus bagaimana
kamu ada ide gak
Kamu ada ide nggak?
Ya siapa tahu mungkin dengan ide kamu bisa bantu aku.
Insya Allah bisa ketemu si Catherine.
Minta alamat sama yang dikasih sama pegawai butik itu.
Terus kamu tunggu aja di sana.
Iya juga ya.
Kalau bisa kamu jangan kasih uang dulu ke Catherine.

Kan dengan cara itu, kalau kamu nggak kasih uang.
Ke dia pasti kan dia nyariin kamu.
Benar juga ya, gak kepikiran aku selama ini, sayang.
Semuanya lancar, aku bisa ketemu Catherine.
Perut gue makin bunyi lagi di depan Ricky.
Kita cari tempat makan ya. Belum makan dari siang kan? Gak usah. Gue nggak lapar kok. Yakin?
Oke kalau gitu. Malam, Mbak. Mau pesan apa, Pak?
Mau pesan dua cheeseburger.
Sama dua.
Chicken sama dua air.
Mineral.
Tunggu sebentar ya, Pak. Berapa, Pak? Jadi 100.000, Pak.
Makasih ya, Mbak.
Karena gue lapar.
Aduh, enak banget bawa makanannya.
Bikin gue jadi makin lapar.
Ya udah, karena lo maksa gue makan.
aduh enak banget
Makannya pelan-pelan aja.
Gue tungguin kok.
Saya mohon petunjukmu ya Allah.
Agar semua usaha Aldebaran untuk membongkar kebenaran di balik kematian Roy kau lancarkan.
Kami semua berharap dan memohon.
Aku punya feeling Mama Sarah ngelakuin ini cuma untuk melindungi Elsa.
Aku harus temui Bu Sarah besok.
Bagaimana hasil pemeriksaan mertua saya? Malam, Pak Al. Dari hasil
Pemeriksaan angiografi.
Pak Surya.
itu kamu sepertiward kejayaan biasa
ya troshi sudah
Penyumbatan arteri.
Atau kerusakan arteri.
Kita jaga sama-sama ya, Pak.
Karena pengobatan juga.
Dengan upaya dari pasiennya juga.
Kalau begitu saya permisi.
Terima kasih ya, Prof.
Udah sampai sayang.
Awas, hati-hati. Agak berat kopernya.
Makasih ya.
Oh ya, kamu besok jam berapa mau
Kebetulan aku besok nggak ada praktek.
Kamu mau nemenin aku?
Ditemenin sama calon istri siapa sih yang gak senang?
Yaudah aku masuk ya. Ya sayang.
Mama kamu temenin mana?
Mama alhamdulillah baik baik aja, Pak.
Udah saya anterin pulang juga sama Rena tadi ke rumah.
Malam ini saya sama Andin nginep buat jagain Bapak ya.
Papa baik baik aja kok, ada suster.
Ada dokter sini yang jagain papa ya, pulang aja lah.
Aku malah mau di sini mau nemenin papa.
Ya udah gini aja, Pak.
Biar saya aja yang di sini buat nemenin papa.
Ya udah aku pulang dulu sama Mirna ya.
Cepet sembuh ya. Siap.
Mas.
jagain dia ya
Istirahat di rumah ya.
Mirna pamit pulang dulu. Pak Bos. Ya.
Pak Randy, saya mau minta tolong untuk anterin saya sama Mirna pulang ke rumah.
Karena Mas Al harus di sini jagain papa.
Turunin gue di depan pos satpam aja.
Kenapa di sini sih sampai nganterinnya?
Lo lagi lemah, Sa.
Gue gak akan biarin lo jalan jauh-jauh.
Mobil Nino belum ada.
Nggak usah khawatir.
Suami lu kayaknya belum pulang.
Atau jangan-jangan nggak pulang?
Gak usah sok tau.
Kalau ada apa-apa, kabarin gue ya.
Gue bakal selalu standby buat lo.
Mana ya?
Mobilnya nggak ada.
Berarti belum pulang dia.
Makasih, Mbak.
Sama.
Sayang, kamu di mana sih? Kenapa?
Teleponnya. Sayang.
Kamu di mana? Kita bisa bicarakan semuanya baik.
Gue tanya mama aja deh.
Kali aja Nino udah ngabarin mamanya.
Jam segini kok belum pulang juga.
Nino, kamu tuh bikin cemas mama tau gak?
Kamu di mana, Nuh?
Halo Noh, kamu tuh di mana sih? Kok nggak ada kabarnya? Nggak pulang-pulang? Udah malam gini.
Maaf, Ma. Malam ini aku nginep di hotel. Aku mau nenangin diri.
Mama nggak usah khawatir ya.
Ma, udah. Aku minta tolong sama mama jangan bilang ke Elsa.
Karena dari tadi Elsa nelfonin terus, tapi aku nggak angkat.
Iya. Mama paham banget kondisi kamu, Noh.
Tapi sampai sekarang juga dia belum pulang.
Mama ngerti kok kamu perlu sendiri.
Menenangkan diri kamu.
Tapi ingat ya, kamu juga harus jaga kesehatan, makan teratur.
Ya, mama juga. Jaga kesehatan ya, Ma.
Pasti nih kalau makeup hasil karya dari makeup artis Reina Putri Alfahri.
Pasti Miss Kiki terlihat cantik dan mempesona menik-menik ginu-ginu.
Cantik ya.
Wong hasil makeup artis Pondok Pelita.
Udah pasti Miss Kiki kelihatan cantik menik-menik.
Gak ada tandingannya.
Mau
Kok mama papa belum pulang sih?
Kalau itu Miss Kiki kurang tahu, sayang.
Anak mama ke belum.
Aku lagi make upin Miss Kiki, mah.
Kiki cantik ndak?
Oh, cantik banget, Ki.
gigi keren aja makeup nya
Ini judul makeupnya apa?
Ya ampun, gemoy.
Make upin Miss Kiki cantik banget.
Ini temanya makeupnya.
Mejiku hibiniu gitu kan ya?
Kalau rainbow ya. Cantik kan ya Mama Andin.
Jadi kita berdua ke belakang dulu ya.
Ini pengen disuruh cuci muka.
Gue ngeri ntar tidur bareng sama dia.
Gue mimpi buruk.
Udah, namanya juga bocah.
Juga gak.
terima kasih ya
terima kasih ya
Nemenin Rina.
Makasih ya, Mbak ya. Dadah sayang. Din.
Di rumah sakit saya.
Mama.
Lindungi.
Boleh.
Makasih Al, kamu udah temenin Papa.
Sama sama, Pak.
Karena tindakan saya dan Andin tadi di rumah Nino.
Jadi membuat papa seperti ini.
Udahlah, kamu gak usah menyalahkan diri kamu.
Apa yang kamu lakukan benar kok.
Kamu menuntut keadilan untuk istri kamu.
Untuk keluarga kamu.
Kalau sampai papa menahan kamu, melarang kamu.
Papa keterlaluan namanya.
Berat ini Al buat papa.
Gak nyangka akan seperti ini, Al.
Ini berat buat papa.
Menurut papa benar mama pelakunya.
Papa gak yakin.
Tapi untuk melakukan hal seperti ini.
Papa gak yakin.
Makanya papa mau cepat cepat keluar dari sini.
Supaya bisa ketemu mama besok.
Papa mau ketemu mama.
Papa kepikiran terus sama mama.
Iya, tapi saya juga minta papa.
Tetap ingat kondisi papa ya.
Tetap jaga kondisi papa.
Akhir akhir ini papa.
Serangan jantungnya sering kambuh.
Kalau papa kenapa-napa tuh.
Saya merasa bersalah, Pak.
Tolong jaga kesehatan papa ya.
Kamu udah bantuin papa.
Awalnya kamu menikah dengan Andin.
Malah jahat menurut papa.
Papa bisa merasakan ketulusan kamu sama Andin.
Ya.
Juga.
Banyak yang harus kamu jaga.
Dan sebentar lagi anak kamu juga.
Insya Allah, Pak.
Saya pasti kuat.
Udah malam gini belum pulang.
Gak usah, Sa. Kamu istirahat aja, udah malam.
Mama juga mau tidur kok.
Mama benar-benar menghindar dari gue.
Aku harus bertahan demi Elsa.
Jadi begini rasanya berada di tahanan.
Aku baru sehari saja di sini sudah tidak enak rasanya.
Sementara dulu Andin menjalaninya selama 4 tahun.
Bahkan dalam keadaan hamil.
Mama sudah terlalu berdosa sama kamu.
Mama membiarkan kamu selama 4 tahun ada di tahanan.
Padahal kamu tidak bersalah sama sekali.
Aku harus kuat.
Aku akan anggap ini cara aku menebus kesalahan ke Andin.
Dan ini adalah hukuman aku karena telah salah mendidik Elsa.
aku pencabar dari diri
lumpuhkan todo vita nya
Biar kalian semua yang ada di dalam ruangan ini tahu.
Sejauh apa Mama bisa berbuat untuk melindungi Elsa?
Elsa adalah anak kesayangan Mama.
Hubungan kita dulu memang tidak baik.
Aku tahu mama benci aku.
Tapi aku gak pernah berpikir kalau mama itu pelaku pembunuhan Roy.
Apa mama lakuin ini untuk melindungi Elsa?
Apa mama sadar?
Kalau mama ngelakuin itu, Elsa gak akan pernah berubah.
Gak akan pernah bertanggung jawab atas perbuatannya.
Semoga aku bisa jadi orang tua yang baik buat Rina.
Nadinya tidak berdenyut lagi.
Mimpi, mimpi itu mimpi.
Maafin aku, Ma.
Mama pasti tersiksa.
Hai, selamat pagi Mbak Andin, Reina.
Tapi kalau libur, kalau ada PR dari Miss Erina atau Miss Olive harus tetap dikerjain ya, sayang.
Mama mana? Belum keluar dari kamar?
Oh, Ibu Rosa udah berangkat pagi-pagi sekali, Mbak Andin.
Udah berangkat dari pagi, kagak tau ke mana.
Pergi ke mana ya mama?
Sayang, makan duluan ya. Mama ke kamar dulu sebentar.
Mau makan sendiri apa disuapin?
Kok aku jadi cemas gini sih?
Aku telepon deh.
Kok gak diangkat sih?
Harus ke kantor polisi.
Harus temuin mama, harus tahu kondisi mama gimana sekarang.
Aku izin ke kantor polisi lagi ya.
Soalnya kemarin aku belum bisa ketemu.
boleh ya ma

ma aku mau ke kantor polisi

Mama berubah.
Banget sikapnya ke gue.
Sekarang temuin mama dulu.
Baru nanti gue pikirin.
Untuk ambil hati mamanya Nino lagi.
Aku harus makan yang banyak.
Karena aku harus sehat.
Kalau aku sakit.
Nanti Papa jadi makin banyak pikiran.
Aku gak mau jadi beban pikiran Papa.
Pasti papa udah sangat tertekan.
Dengan tindakan aku yang mengaku telah membunuh Roy ini.
Ada tamu untuk Anda.
Siapa yang kunjungin aku?
Pak, obatnya diminum dulu ya.
Al, ya, kamu juga ke kantin, kamu makan dulu.
Papa mau nitip apa?
Enggak usah.
Saya makan dulu ya, Pak.
Mas, ini mama pergi.
Aku nggak tahu mama ke mana. Kamu tahu nggak?
Enggak, mama gak ada bilang ke saya.
Kamu udah coba telepon mama belum?
Aku udah sempet telepon mama, tapi nggak diangkat masalahnya.
Aku jadi cemas deh, Mas.
Karena kan kemarin juga habis dari sekolahnya Rena dan pingsan kan?
Apa mama ke makam Roy ya?
Aku nggak tahu deh, Mas.
Ya udah kamu tenang ya, kamu gak usah panik.
Ya udah Mas, assalamualaikum.
Saya sudah dengar semuanya dari Al.
Dan jujur, saya sangat terkejut, Bu Sarah.
Saya minta maaf atas perbuatan anak saya, Roy.
Yang telah menghamili Elsa.
Saya paham. Karena saya juga perempuan.
Dan saya yakin sebagai perempuan pasti Elsa sangat ketakutan.
Melahirkan seorang anak tanpa suami.
Tapi kenapa harus membunuh Roy?
Kenapa harus membunuh Roy, Bu?